Ya saya juga bingung, penggeledahan apa.
Dia nggak ada surat penangkapan, ujuk-ujuk satu polisi masuk ke rumah.
Enggak? Ya saya juga bingung, penggeledahan apa? Dia nggak ada surat penangkapan, ujuk-ujuk satu polisi masuk ke rumah.
Ada apa, Pak? Peggy punya utang sama saya 3 juta belum bayar, kata polisi yang satu.
Terus yang polisi yang satunya nyawa dibayar nyawa.
Terus yang satunya lagi, Peggy membunuh orang.
Jadi saya gimana nggak karuan.
Polis itu macam-macam ngomongnya.
Ada yang satu langsung masuk menggeledah semua kamar.
Ditanya ini motor siapa? Ini motor Peggy.
Saya terangkan, ini motor rusak, mau dibenerin minggu depan.
Nggak ada uang, Peggy nanti minggu depan kirim.
Nggak percaya ini pasti motor habis dilakukan kejahatan, jadi rusak namanya kayak gitu.
Terus lah dibawa motor itu sama polisi.
Ini motor siapa yang merah? Motor adik saya.
Saat itu apa saja berarti yang diambil? Hanya motor saja?
Nah, dan penggeledahan kemarin yang dilakukan oleh kepolisian lagi yang kali kedua.
Itu ijazah Peggy SMP, ijazah SD, terus foto saya ya yang bersangkutan sama datanya Peggy diambil semua.
Sama STNK motor, motor yang baru sama motor yang lama juga dibawa.
Nggak tahu, saya kan lagi di Bandung sama ibu.
Yang nelpon ke ibu saya juga nggak tahu, anak yang nelpon sama ibu.
Ibunya ngomong, ini biji rumahnya digeledah.
Sampai foto keluarga saya sama suami saya diambil juga. Lalu Bu, harapannya Bu terhadap kasus ini?
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,